Lihat gak tuh?
Wah, manusia sakti kali nggak ya?
Salah kostum, mestinya pakai itu tuh.
Pakai baju yang kayak Superman.
Hei, ngapain di situ?
Kalian harus berani.
Mereka itu datang semua, Bu.
Bu, tunggu sebentar.
Aduh, Tuhan, gimana?
Ini udah jam 1 lebih loh.
Kemarin sih bilangnya gitu, Om.
Tapi nggak tahu deh.
Mudah-mudahan mereka datang deh sebentar lagi.
Orang yang gusur rumah saya datang. Rumah saya mau digusur.
masalah yang gue suruh
Ibu, ibu tenang dulu.
Tasya, ada orang pengadilan dan mereka datang dari segala arah.
Mereka bawa barang berat, terus bulldozer.
Dan mereka nggak akan segan-segan untuk melindas orang yang menghalanginya.
Sebentar lagi perkampungan kumuh itu akan rata.
Mereka mau main-main sama kita.
Belum tahu kita ini manusia paling sadis sedunia gitu loh.
Serius begini. Dasar ikan-ikan teri, kocar kacir, kocar kacir.
Kalau menurut saya, Pak, penggusuran di daerah pemukiman itu ilegal, Pak.
Pembelian tanah di daerah ini sudah dilakukan secara legal.
Anak buah saya bilang mereka sudah melakukannya secara prosedur.
Ada yang nggak beres nih.
Maaf Pak Tristan, saya harus pergi.
Saya harus memimpin rapat penting dengan pegawai-pegawai saya.
Terima kasih untuk waktunya, Pak.
Saya udah nggak tahu lagi, Fit, apa yang harus saya lakuin sekarang.
Pak Wali Kota sama sekali nggak mau dengerin usul saya, Fit.
Tapi saya nggak akan nyerah.
Sekarang juga kamu hubungin Pak Himawan.
Saya rasa ini cukup buat nunda penggusuran.
Kita pergi sekarang, sekalian jalan.
Mereka udah ngancurin beberapa rumah lagi.
Kita harus gimana nih sekarang?
kita harus ke rumah
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Lihat.
Gak tuh? Ini.
Wah, manusia sakti.
Mati kali nggak ya?
Salah.
Kostum.
kita harus ke rumah
Itu tuh.
kita harus ke rumah
kita harus ke rumah
Biar, biar, biar, biar.
Kita lihat dia mencret nih. Hei!
kita harus ke rumah
Itu.
kita harus ke rumah
Minggir!
kita harus ke rumah
kita harus ke rumah
kita harus ke rumah
kita harus ke rumah
kita harus ke rumah
kita harus ke rumah
kita harus ke rumah
kita harus ke rumah
kita harus ke rumah
kita harus ke rumah
kita harus ke rumah
kita harus ke rumah
kita harus ke rumah
Hei,
Itu.
Hei.

Kalian ngapain? Kalian balik lagi ke sana. Kalian nggak usah takut, aku punya surat kuasa.
Mereka yang melawan hukum.
Balik lagi ke sana.
Mereka sudah mengamuk.
Mereka bisa main pukul, Bu.
Tapi kalian kan hanya mengerjakan tugas bapak-bapak.
Itu belum selesai urusan.
Kami sudah punya surat kuasa untuk merobohkan rumah mereka.
Tapi kami tidak punya surat perlindungan jiwa, Bu.
Terus gimana dong, Pak, urusannya kalau begini nih?
Bu, kalau tidak ada surat tersebut, kami bisa mati konyol.
Ini masalahnya keadaannya lebih gawat dari yang kemarin, Bu.
Tapi ini kan belum selesai masih.
Aduh, tanggung amat.
Sementara kami harus mundur, Bu.
Kalau memang kami harus maju melawan mereka, kami butuh polisi untuk bantuan kami, Bu.
Entar dulu.
Aku juga punya hak ya.
Dan aku juga udah bayar ini.
Hargain hak kami juga dong.
Nggak usah pakai polisi-polisi lagi.
Kenapa sih jadi bikin repot urusannya?
Tidak bisa, Bu.
Harus ada bantuan polisi.
Kami permisi dulu.
itu bahaya itu
pak ini sih
Itu mereka yang bertanggung jawab atas penggusuran tanah kita.
Itu mereka makin deket, Fer.
Ini mesinnya lagi dingin.
Ibu nih. Harus Jadi aku mesti nungguin mesin panas.
Keburu mati kena balok, tahu nggak?
Ayo.
Ampun, susah amat lagi begini.
Ibu lihat sendiri kan, Bu?
Ibu sama Pak Ferry mau kabur gitu aja nggak bisa, Bu.
Mereka harus tanggung jawab.
Serahin aja sama Randy.
Ibu ke mana sih, Bu?
Mati.
Selamat mati aja ya. Aduh.
Mau ke mana, Bu?
Tunggu Bu Maya, Bu Maya.
Tunggu saya dong, Bu.
Bapak pikirin lagi deh.
Karena saya yakin banget, Pak Bayu nggak akan nyesel kalau Pak Bayu gantiin Lisa dengan saya.
1000% yakin, Pak.
Oke, sekarang saya mau nanya sama kamu.
Kelebihan kamu dari Lisa Magdalena itu apa?
Ya, karena menurut saya.
Bisa kita bicara sebentar, Pak?
Ada sesuatu yang harus saya sampaikan kamu.
Ada perlu apa kamu ke sini?
Lagian, tumben-tumben banget sih kamu ke hotel saya.
kamu bisa keluar sebentar
Ini apa-apaan?
Mereka nggak bisa ngelarang saya untuk bangun hotel di lingkungan itu.
Mereka nggak bisa.
Semua bisa-bisa aja kan?
Kamu udah lihat semua berkas-berkas itu?
Semua mungkin kan?
Saya udah dapat bantuan, Bayu.
Dan kamu harus tahu,
Warga di pemukiman itu.
Akan menggugat kamu.
Untuk membatalkan pembangunan hotel baru kamu.
Di pemukiman mereka, Bayu.